mas lari lari
Karena ingin mendapatkan upah.
Ini, ambil. Nggak usah, Mas. Enggak. Kurang ya? Enggak usah. Kurang? Enggak usah, Mas. Semuanya buat kamu. Ayo ambil. Ayo. Enggak usah, Mas. Saya ikhlas, benar. Saya ikhlas nolong Mas. Maaf kalau tindakan saya salah. Ya sudah kalau nggak mau. Ya, Mas. Mas. Tari. Tari. Tari. Airnya lagi ya, Tari. Kasih air hangat lagi, Tari. Kasih air hangat lagi, cepetan ya.
Ini sayur akar teratai, Mas. Sangat bagus untuk memulihkan keadaan Mas.
Dimakan ya, biar cepat sembuh. Jadi bisa segera keluar dari kamar kotor saya ini.
Ini, Mas. Dimakan, Mas.
Dikipasin lagi, Tari.
Om sudah memesan khusus kartu undangan untuk kalian.
Ini dia contohnya.
Bagaimana? Kamu suka tidak?
Wah, suka Om. Bagus. Bagus sekali.
Ternyata om ini walaupun sudah tua, tapi seleranya masih oke.
Kenapa? Ya Allah, sampai babak belur begini.
Heh, Gilang, kamu tuh ke mana aja sih, heh?
Kamu yang buat janji, tapi kamu yang nggak datang.
Saya ke kantor kamu, kamunya nggak ada.
Terus saya ke rumah juga kamunya nggak ada.
Kamu tuh ke mana aja sih?
Tadi siang, Gilang dipukulin orang.
Untung saja tadi.
Gilang permisi dulu.
Aku
Aku
Akar teratai, Mas.
Ya, dan cepat sembuh.
Saya juga minta maaf karena tidak bisa merawat Mas dengan layak di sini.
Oh iya, tadi mobil Mas saya titipkan ke bengkel.
Jadi sekarang saya sudah panggilkan taksi untuk mengantar Mas pulang.
Undangan buat kita. Bagus ya?
Mau aku bikinin sup?
Tadi saya sudah makan sayur akar teratai.
Enak sekali rasanya.
Saya jadi pengen makan itu lagi.
Sayur akar teratai.
Ya, sejenis sayuran.
Tapi dia punya khasiat lain.
Selain enak, dia juga bisa membantu untuk memulihkan kondisi fisik saya.
Van, kamu mau kan memasakkannya buat saya?
Sup yang lain aja ya.
Jual itu enggak?
Sayur akar teratai.
Ih, apaan tuh kayak gitu?
Lagian si Gilang nih rese banget sih.
Nyusahin gue aja.
Mesti-mesti nyari sayur kayak gituan lagi.
Masa gue mesti ke pasar?
Kamu jual sayur akar teratai nggak?
Ada nih, Mbak.
Pesanan orang.
Ini buat saya aja.
Ini pesanan orang, soalnya saya nggak enak.
Nggak enak, nggak enak.
Udah mending kamu saya kasih untung.
Masih aja nggak enak.
Ya, pokoknya kamu gak usah bawel.
Mbak, jangan, Mbak. Ah.
Ini sayur pesanan kamu.
Dan aku masakin khusus buat kamu.
Rasanya begini?
Masakan apa itu?
Kamu kenapa sih, Lang?
Ini sayur khusus buat kamu.
Dan malah kamu buang.
Hargain dikit dong, Lang.
Saya mau menagih uang kontrakan.
Jadi kapan kamu mau bayar?
Begini, Pak Kadir.
Karena sekarang saya belum ada uang.
Saya mengerti keadaan kamu.
Tapi kamu mengerti kan?
Gak enak kalau dilihat tetangga.
Tidak ada yang tahu kok.
Saya bukan wanita seperti itu.
Kamu ini benar-benar tidak tahu terima kasih.
Pokoknya kalau kamu tidak mau menuruti kemauanku.
Sekarang juga kamu tinggalkan rumah ini.
Bapak jangan usir saya.
Kasih saya waktu, Pak.
Saya nggak tahu mau pergi ke mana kalau Bapak ngusir saya.
Itu urusan kamu.
Pokoknya kalau kamu tidak melunasi uang tunggakan kamu,
Saat ini juga kamu tinggalkan tempat ini.
Kamu pergi dari sini!
saya yang akan menggunakanmu